Jumat pagi, Eko, warga Bratang Wetan, Surabaya bersama anak perempuan dan calon menantunya.
Menghadiri sidang putusan di Pengadilan Agama Surabaya atas perkara yang ia ajukan, yakni dispensasi nikah.
Dalam sidang yang berjalan kurang lebih 20 menit itu, Eko bersama saksi yang diajukan mendapatkan pertanyaan.
Terkait latar belakang calon pengantin serta alasan mengapa mengajukan dispensasi nikah.
Dispensasi nikah diajukan Eko untuk anaknya yang masih berusia 17 tahun dan baru saja lulus sekolah menengah pertama SMP.
Alasannya, calon suami anaknya ingin segera menikah sebelum ditinggal kerja keluar pulau selama 3 tahun.
Kalau untuk yang laki-laki umurnya 19, kalau anak saya sih belum cukup umur masalahnya.
17, tapi anak saya tak tanya mau ya udah daripada.
Ya namanya juga anak laki-laki takutnya pihak perempuan nikah sama orang lain gitu kan.
Kita ini nggak bisa apa-apa, masalahnya pihak anak saya sendiri juga tak tanyain dia mau.
Dan pihak laki-lakinya mau, kan masalahnya sebelumnya kan udah ada ikatan, udah ada lamaran gitu loh masalahnya.
Sebelumnya nggak ada ya kita nggak mau.
Pengadilan Agama Surabaya juga mencatat pada tahun 2019 ada sebanyak 184 perkara dispensasi nikah.
Dan meningkat menjadi 406 perkara di tahun 2020.
Pada 2021 ada 375 perkara, sedangkan tahun 2022 pada bulan yang masih berjalan sudah ada 150 perkara.
Dari data tahun 2022, permohonan nikah tercatat
Paling banyak di bulan Juni.
Sebanyak 39 perkara.
Sejak Januari 2022, jumlah permohonan naik turun setiap bulan.
Namun perkara permohonan dispensasi nikah menjadi perkara terbanyak keempat.
Setelah perkara perceraian, perwalian, dan isbat nikah yang diterima di pengadilan.
Permohonan dispensasi nikah mulai meningkat drastis sejak tahun 2020.
Setelah ada perubahan batas usia calon pengantin perempuan.
Yang sebelumnya 16 tahun dan laki-laki 19 tahun.
Berubah menjadi keduanya harus minimal berusia 19 tahun.
Menurut Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974 tentang perkawinan.
Umur kawin yang dibolehkan untuk calon suami itu 19 tahun.
Lalu kemudian menurut undang-undang yang sama juga.
Umur calon istri dibatasi minimal 16 tahun.
Lalu kemudian pada tahun

Tentang umur dispensasi menjadi sama-sama.
Menurut dosen Fakultas Psikologi Universitas 17 Agustus 45 Surabaya,
Perubahan aturan nikah dalam Undang-Undang Nomor 1 Tahun 19.
Sebenarnya telah mengatur batasan usia yang ideal untuk menikah.
Dengan mempertimbangkan kematangan psikologis calon pengantin,
Kematangan emosional, serta kestabilan ekonomi dan kesehatan reproduksi.
Tapi harus dengan penuh kesadaran, gitu ya. Ketika menikah itu ada banyak tantangannya.
Sehingga harus betul-betul siap orang tua yang mengawal anaknya.
Untuk mengajukan itu pun juga harus mengawal pada akhirnya.
pernikahan anaknya itu nanti gitu ya, agar tidak timbul perceraian.
Kalau bercerai ini kan banyak sekali yang dikorbankan.
Di Surabaya, rata-rata pemohon dispensasi nikah berusia 15 hingga 18 tahun.
Jika syarat lengkap dan tidak melanggar ketentuan sosial seperti menikah tidak disetujui orang tua,
Maka hampir semua pemohon pengajuan dikabulkan pengadilan agama.